Masing-masing. Tetap semangat ya bersama Miss Tuti.
Mengajar secara online khususnya bagi siswa sekolah dasar kelas 1, 2, dan 3.
Menjadi tantangan tersendiri bagi Komang Ayu Tutik Suliastini.
Komang Ayu adalah guru di SD Bali Public School di Denpasar.
Selain harus menyapa murid dan orang tua setiap pagi melalui aplikasi Zoom.
Komang Ayu juga harus membuat video tutorial materi pembelajaran tematik melalui ponselnya.
Video ini dibuat kurang lebih berdurasi 10 hingga 15 menit sebagai bahan pembelajaran bagi siswa di rumah.
Seorang rekan guru lainnya membantu memegang ponsel saat dirinya merekam materi yang nanti akan di-upload di channel YouTube.
Kita membuat pembelajaran semenarik mungkin supaya disenangi dan anak-anak, apalagi saya mengajar kelas.
Satu, anak-anak biar menarik dulu dari postur tubuh saya, materi pembelajaran.
Kemudian dan isi dari pembelajaran dan pembahasan setiap materi yang saya bahas.
Sistem pembelajaran jarak jauh atau PJJ di saat pandemi tidak hanya membuat siswa mengalami beberapa kendala.
Pihak sekolah pun menghadapi beragam tantangan.
Kita berusaha bagaimana membuat kelas online ini seperti kelas offline.
Anak-anak masih bisa berinteraksi dengan guru-gurunya seolah-olah.
Baik itu secara misalnya mengerjakan latihan tugas yang kita aplikasikan secara online.
Dan juga kita berikan brainstorming.
Misalnya ice breaking, kita game, atau trik-trik apalah yang bisa membuat siswa itu menjadi rileks saat mengikuti pembelajaran.
Tidak hanya di sekolah dasar, sekolah menengah kejuruan yang dituntut lebih banyak praktek ketimbang teori juga memiliki tantangan tersendiri di tengah sistem PJJ.
Ini. Seperti.
Dilakukan para guru pengajar di SMKN 3 Denpasar.
Mereka menyelenggarakan 4 program keahlian, seperti tata boga, akomodasi perhotelan, kecantikan, dan tata busana.
Kita memilih kurikulum yang adaptif.
Kurikulum yang menyesuaikan dengan kondisi sekarang.
Itu yang kami lakukan.
Sehingga tuntutan akhir dari sebuah kurikulum itu anak harus bisa apa.
Bicara SMK adalah bicara anak terakhir harus bisa ngapain. Nah,
Yang kami kejar.
Contoh misalnya guru saat ini dalam satu semester dia harus mengajar table napkin, satu contoh.
Melipat napkin untuk menata meja.
Jadi yang jelas goalnya nyampe.
Anak bisa melakukan sesuai SOP, kemudian menyelesaikan tugas ini.
Tidak hanya diperlukan kemampuan teknologi.
Dalam pemberian PJJ ini, guru sekolah menengah kejuruan juga dituntut dapat Proses sediaannya ini finish. Sudah
Memotivasi siswa agar tetap bersemangat meski hanya sebatas tatap muka secara online.
Tantangan bagi saya sendiri mengembangkan video pembelajaran.
Biasanya kita kalau tatap muka itu biasanya cuma PowerPoint.
Tapi dengan adanya pembelajaran daring seperti saat ini.
Ini adalah memotivasi siswa lebih giat lagi belajar dibandingkan dengan kemarin di sekolah.
Saat ini, pemerintah Provinsi Bali melalui Dinas Pendidikan Provinsi belum mengeluarkan aturan.
Diperbolehkannya membuka sekolah.
Dengan tatap muka.
Meski dengan aturan protokol kesehatan ketat.
Hal ini disebabkan masih adanya kekhawatiran akan terjadi klaster baru penyebaran COVID-19.
Tim Liputan Denpasar, Bali.